Mudik ke kampung halamannya. Setelah dinyatakan negatif COVID-19, stiker kuning bebas COVID-19 ditempel di dinding rumah warga.
Meski demikian, Anies meminta warga.
Agar tetap harus melakukan isolasi mandiri.
Petugas dari Dinas Kesehatan.
Ada petugas dari Polres.
Ada dokter dari Polres.
Ada dari Kodim.
Ada dari unsur masyarakat.
Yang semuanya bekerja bersama.
Memastikan bahwa kampung ini aman.
Dan bila ada pemudik datang.
Bila terpapar COVID.
Maka segera isolasi.
Gelanggang Remaja Setu di Cipayung, Jakarta Timur.
Telah menyiapkan 30 velbed.
Atau tempat tidur untuk tempat singgah sementara.
Bagi warga yang baru kembali ke Jakarta.
Usai mudik ke kampung halaman.
Para pemudik yang diperbolehkan singgah di Gor Cipayung.
Adalah mereka yang tidak memiliki tempat layak.
Untuk isolasi mandiri.
Maupun yang masih menunggu.
Hasil swab tes antigen atau PCR.
Bila hasil tes positif,
Pemudik akan dibawa ke Wisma Atlet.
Atau fasilitas kesehatan sesuai rujukan.
Selain di Gor Cipayung,
Lokasi tempat singgah pemudik balik.
Juga telah disiapkan di gedung.
Sasana Krida Karang Taruna.
Tim Liputan CNN Indonesia.